Badan Narkotika Nasional menggerebek sebuah rumah di Jalan Rawa Bebek, Penjaringan, Jakarta Utara, Selasa sore.
Dalam penggerebekan, petugas menemukan sabu-sabu yang disimpan dalam 9 tabung hidrolik tiang pancang.
Saat petugas BNN membuka 9 tabung tiang pancang, ditemukan 5 kg sabu-sabu yang dibungkus plastik di dalam salah satu tabung.
Dan ini merupakan modus operandi baru.
Petugas juga menahan tiga tersangka untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Petugas BNN masih mendalami asal sabu-sabu tersebut. Ada kita temukan 9 ya, 9 tabung, ini baru kita buka satu. Ya, nanti yang lainnya akan kita buka. Tapi satu tabung.
Tabung ini kurang lebih dia 5 kilo isinya. 5 kilo sabu? Ya, ini sabu. Kita ada lihat tadi. Masih ada satu. Ya, ini masih ada. Pak, ini asal mulanya dari mana, Pak? Sampai kemarin? Nah, nanti panjangnya besok ya. Ini Hari ini kita coba Buka, besok ada Pak Ini akan Pengungkapan awal. Ini penemuan pertama, kita baru ungkap, kita buktikan bahwa ini memang sabu. Ya, tersangka sudah kita amankan dulu.